Tak ada tangis saat kau pergi.
Ran adalah grup musik yang mengawali karir sejak tahun 2006.
Beranggotakan Rai, Asta dan Nino, kini mereka sukses menjadi salah satu band idola kaum muda di Indonesia.
Banyak mengusung lagu cinta, Ran telah merilis 4 album dengan berbagai lagu yang menjadi hits.
Mulai dari lagu bertempo cepat hingga lagu bernuansa melo seperti Dekat di Hati.
Merayakan 10 tahun perjalanan karir, mereka merilis sebuah album berjudul Run.
Nuansa musik album ini kembali seperti lagu-lagu pertama mereka.
Setidaknya, hal tersebut dapat terdengar dari nuansa musik single Ombak Asmara.
Apakah kau memang benar-benar suka padaku? Saya.
Ada alasan khusus nggak?
Mungkin sebenarnya nggak cuman album pertama aja ya, setelah kita Dengarkan 10 track itu. Dengarkan lagi.
Kita lihat itu tuh bener-bener dari 10 track itu tuh rangkuman dari Musikalitasnya Ran selama 10 tahun ini gitu. Rangkuman. Perjalanan. Perjalanan musik ya, betul.
Ada track yang rada feel-nya kayak album pertama, ada track yang feel-nya kayak album kedua, album ketiga, atau album keempat gitu.
Ada yang benar-benar saat ini banget juga.
Ada 10 lagu yang dirilis dalam album baru Ran.
Proses pengerjaan album ini memakan waktu hanya satu bulan.
Di album ini, Ran berkolaborasi dengan Yura Yunita dan Kahitna.
Yang unik, mereka juga mengajak guru seni musik semasa SMA dulu untuk berkolaborasi dalam sebuah lagu.
Ada satu track di album baru kita judulnya Hijau dan Biru.
Itu tentang Indonesia sebenarnya, tentang keindahan Indonesia.
Dan kita ingat banget Pak Obet ini adalah guru yang sangat mahir memainkan alat musik daerah.
Dan kita pengen menyisipkan beberapa warna musik daerah di situ.
Akhirnya kita kontak dan dia sangat iya. Bersedia. Kau dengan bangga.
Apa kendala terbesar dalam menggarap album kelima ini bagi Ran sendiri?
Ya mungkin ya paling pertama waktu.
Beda kan kalau sama album pertama kita masih.
Album pertama tuh dulu kita bener-bener udah fokusnya adalah gimana caranya bikin album. Gak ada kerjaan, fokus album ya.
Kita setiap hari tidur di tempat yang sama, di rumah.
Kuliah bikin album.
Kuliah bikin album.
Kalau sekarang ada panggung.
Jadi kemarin sih produksi album kelima itu efektif benar-benar dilakukan sih sebulan.
Setelah merilis sebuah album, Ran juga berencana untuk segera menggelar tur konser ulang tahun agar bisa merayakannya dengan para penggemar di berbagai daerah.
Istiarto Sigit, Jakarta.